Bagaimana penanganan pengendalian yang tepat dalam berhadapan dengan massa di laga sepak bola? Bergabung Guru Besar Fakultas Psikologi UGM, Kuncoro. Selamat malam, Pak Kuncoro. Selamat malam, Mbak Tiffany. Terima kasih. Semuanya. Alhamdulillah sehat. Mudah-mudahan Pak Kuncoro juga dalam keadaan sehat. Pak Kuncoro, bagaimana sebenarnya kita harus memahami secara psikologis tentunya ketika berhadapan dengan massa pendukung dari olahraga sepak bola?
Apa yang membedakan para supporter pendukung dari olahraga sepak bola dengan cabang olahraga lainnya sebenarnya?
Kalau sepak bola itu kan olahraganya massal.
Sehingga konsep hukum psikologi massa itu berlaku di sana.
Di dalam perilaku massa itu ada unsur hipnose.
Yaitu ada unsur semacam hipnotis, begitu orang di hipnotis.
Kemudian ada anonimitas.
Karena pada kerumunan banyak orang, kemudian terjadi anonimitas.
Akibatnya ada keberanian di luar keberanian sendiri.
Yang namanya kekuatan mereka.
Itu tidak 1 tambah 1.
Tapi satu tambah sekian.
Ini yang menjadi persoalannya.
Tetapi yang menjadi persoalan kadang-kadang di sini ini.
Karena kekuatannya demikian besar.
Kadang-kadang bagi aparat yang tidak terlatih.
Itu justru membuat itu sebagai sebuah ancaman.
Dan itulah yang saya khawatirkan ini yang terjadi.
Mereka tidak ada gerakan apa-apa.
Tetapi karena ada banyak orang.
Ketika isu tentang
Gas air mata itu ditembakkan.
Itulah ini yang menjadi sumbernya.
Sumber di antaranya seperti itu.
Tapi semoga itu menjadi salah satu.
Hal yang sekarang diselidiki.
Tetapi itu menjadikan satu masyarakat semakin bingung.
Jadi situasi panik di antara mereka itulah.
Yang kemudian membuat mereka itu seperti ini.
Ketika ini melibatkan jumlah.
Yang sangat besar gitu.
Artinya kalau kita berbicara.
Supporter atau pendukung sepak bola.
Solidaritasnya sangat kuat.
Sangat besar satu dengan yang lainnya.
Tidak hanya di Indonesia tapi juga.
Untuk seluruh pendukung sepak bola di.
Banyak negara di dunia ini.
Artinya butuh manajemen massa.
Pengendalian yang penting.
Karena apakah tingkat risikonya ini berbeda, Pak Kuncoro?
Ya, sangat berbeda.
Ini yang kalau boleh saya lakukan sebelum mundur sedikit dari isu ini adalah.
Kalau saya ingin menyampaikan adalah.
Bahwa apakah sekarang.
Pengorganisasian supporter ini.
Sudah sesuatu langkah yang paling baik.
Ataukah ini hanyalah sebagai penyaluran agresivitas supporter?
Jadi kebanyakan anak muda itu.
Yang luar biasa.
Ketika saya masih muda zaman dahulu.
Yang saya gunakan untuk berolahraga.
Menyalurkan agresivitas.
Saya bisa main sepak bola di kampung saya.
Sekarang dengan rumah yang semakin sempit-sempit.
Tidak ada kesempatan untuk kita bermain olahraga.
Untuk menyalurkan agresivitas saya.
Lah untuk bisa menyalurkan kreativitas saya.
Saya harus membayar.
Dan ini mereka memanfaatkan supporter ini.
Sebagai penyaluran agresivitas.
Yang ngeri adalah kontrol dan monitor.
Saya melihat juga banyak beredar di situ.
Adalah minuman keras.
Minuman keras itu pembakar menjadi nekat.
Semakin nekat ada anonimitas.
Perilaku massa kuat.
Akhirnya itu yang tidak susah untuk terbentuk, Mbak.
Seperti apa Pak Kuncoro yang paling baik?
Yang paling tepat ketika berhadapan dengan.
Masa supporter pendukung sepak bola.
Apakah memang perlu melibatkan
Artinya dari internal mungkin dari.
Dari komunitas atau koordinator.
Sehingga itu akan lebih didengarkan.
Meminimalisir potensi kericuhan.
Dibandingkan mungkin dengan ketika berhadapan.
Ditertibkan oleh aparat gitu.
Seharusnya memang itu, Mbak.
Jadi itu adalah tugas komunitas.
Sebetulnya liga ini kan.
Tapi kenapa melibatkan banyak polisi?
Banyak menyebarkan tentara.
Banyak polisi yang terlibat di sini.
Bagaimana komunitas-komunitas itu diajari.
Tidak mudah terbentuk.
Sehingga mereka dipecah-pecah.
Mereka kemudian di-share.
Ada bagaimana cara menyampaikan.
Cara menghargai kalau kalah.
Tetapi ini kan yang terjadi tidak.
Dengan tidak adanya bonek.
Mereka diharapkan tidak ada persoalan.
Tetapi ketika mereka kalah,
Ada suatu.
Ketidaksiapan untuk menerima kenyataan.
Di antaranya kemudian memunculkan.
Sehingga sekali lagi kata kuncinya, Mbak.
Itu sebetulnya adalah.
Kembalikan pada komunitas.
Saya dengar di PSSI.
Sudah ada juga komisi tentang supporter.
Nah, sekarang apa yang mereka kerjakan itu?
Artinya dengan pelibatan komunitas.
Koordinator dari masing-masing.
Lebih membuat terorganisir.
Mengurangi, menekan tidak terjadinya.
Yang paling menakutkan itu.
Apalagi dilakukan pada malam hari.
Mereka semakin nekat.
Apalagi ditambah minuman keras.
Oke, karena Pak Kuncoro sudah.
Menyinggung mengenai jam bertanding malam.
Apakah itu memang secara psikologis?
Itu juga bisa menyumbang.
Artinya berkontribusi terhadap.
Yang mungkin saja terjadi.
Kan terjadi anonimitas.
Kalau malam hari kan tidak kelihatan.
Orang kan semakin nekat.
Mungkin pada waktu di lapangan tidak terjadi apa-apa.
Tapi ketika di dalam kegelapan itu,
Jiwa tidak dikenalinya.
Itu membuat dia menjadi semakin nekat.
Ini patut juga menjadi catatan.
Artinya ada perspektif lain.
Kalau mungkin di luar sana.
Berpikir mengenai jam tanding.
Yang dilakukan pada malam hari.
Itu sebenarnya bukan menjadi.
Salah satu isu besar.
Begitu ya Pak Kuncoro ya?
Kalau masyarakat kita sudah siap menerima kenyataan.
Tetapi ketika mereka masih menggunakan ini.
Sebagai penyaluran agresivitas.
Jadi mereka itu.
Dari kehidupan sehari-hari.
Kemudian mereka minuman keras.
Mereka nekat di situ.
Itu bisa terjadi.
Tidak akan ada apa?
Malam hari itu punya banyak sumbangan.
Tapi kalau masyarakatnya sudah tertata rapi,
Saya kira tidak ada pengaruhnya.
Kasih Pak Kuncoro sudah bergabung dengan kami malam hari.
Untuk memberikan perspektif yang lain.
Mudah-mudahan selama ini.
Artinya bisa memberikan perubahan yang baik.
Terhadap sepak bola Indonesia.
Mengapa tidak ya?
Terima kasih Pak Kuncoro.